Mama nggak ngerti.
Kalau ada masalah.
Ngebiarin hubungan kamu sama Selvi.
Ya kalau sekarang ini.
Kita tersinggung lah.
Ya kalau gitu kenapa bapaknya Selvi kabur?
Terus urusannya sama kita apa?
Ini kejadiannya gimana, Beb?
Beb jangan marah sama Guntur yo.
Iya, aku ndak marah.
Guntur anak kita loh, Beb.
Beb cerita ya.
Guntur gak salah, Beb.
guntur gak salah
guntur gak salah
Guntur tidak salah.
Guntur lagi main HP.
HP.
Terus HP-nya bunyi.
Dokter mau kasih tahu jadwal kunjungan.

Tapi Guntur ndak salah.
Ya.
Guntur ndak salah.
Karena kamu itu nelfon lama-lama.
Akhirnya Guntur banting-banting barang.
guntur banting banting barang
guntur banting banting barang
Tapi ndak semuanya kok, Beb, yang pecah.
Masih ada sisanya kok.
Kan kita tinggal beli lagi.

Kita beli lagi ya.
Gunturnya jangan dimarahi yo.
Guntur, kenapa masih nangis? HP-nya kan sudah dikembalikan.
HP-nya tadi diambil sama.
Lagi. Indri ngunjukin lauknya ke Mina, Kang.
Mina sedih. Anak-anak itu nggak pernah ngerasain seperti itu loh, Kang. Akang bisa daftar ojek online.
Gimana ngojeknya, Kang? Naik di atas motor. Ya iyalah, Minah tahu harus naik.
Dulu ke atas motor. Maksud Mina kapan ngojeknya? Nanti setelah daftar dulu ke perusahaan ojek online.
Ma. Ya pastilah Kang, pasti. Waktunya. Akang tuh kerja. Oh, pulang kerja. Narik malam. Kalau Akang kenapa-napa.
Gimana? Akang pergi malam-malam. Ya udah pasti Mina nggak bisa tidur.

Atau Mina jualan aja ya, Kang? Jualan apa? Gorengan, risoles gitu. Terusan Mina titip di warung-warung.
Kalau anak-anak tahu gimana? Emak pasang plang aja Indri nggak mau sekolah. Lagian kasihan Mama.
kasihan mama pasang plang aja indri enggak mau sekolah lagian kasihan mama
capek hamil kalau aja setiap bulan dapat tambahan lima ratus aman kita
Jangan, Kang. Akang baru minta kerja itu belum seminggu. Ntar kalau Akang dipecat, aduh, jangan, Akang.
Dikasih liburan ke Bali, dikasih kasur mahal, diterima kerja lagi.
Kayak orang yang nggak tahu.
Terima kasih. Kita obrolin sama anak-anak aja deh. Ngajak anak-anak kerja di tempat Pak Haji.
Untung Mina sabar, Kang. Ngobrolin soal jualan. Ngerti? Ngerti, Kang? Jualan.
Jadi janjian sama dokter kapan, Beb? Besok, Beb.
Lebih cepat lebih bagus, Beb.
Pelan-pelan kenapa sih? Ah, lu komentar mulu lu. Ayo, Kak. Apa?
Kapan-kapan gue ajak lo ke studio. Ngapain? Biar wawasan lo kebuka. Biar lo tahu cewek nggak.
Cuma satu di dunia. Ya, yang tuh.
Kasih tahu Andri mah.
Kasih tahu apa?
Keluarga kita punya masalah apa sama keluarganya Selvi?
Nggak ada masalah apa-apa.
Kalau ada masalah.
Ngebiarin hubungan kamu sama Selvi.
Ya kalau sekarang ini Mamang ngelarang ya karena.
Kita tersinggung lah, sekeluarga tersinggung.
Ya kalau gitu kenapa bapaknya Selfie?

Aku